Eh babe, Pak Haji.
Mau ngajak Citra sama Ineke.
Mancing lagi kayak kemarin.
Mau ke rumah sakit ya, Mak?
Iya, ada apaan, Din?
Kalau kagak keberatan.
Bubur kacang hijau buat si Tati.
Kalau di rumah sakit.
Semua makanan disediain buat pasien.
Termasuk buat sarapan.
Yaudah, mak buru-buru nih.
Ya udah, Mak. Hati-hati ya.
Poyanti, hari ini ada pesanan kue lagi nggak?
Saya teh boleh bantu lagi?
Oh, kalau itu harus tanya emak dulu.
Kan emak bosnya, betul?
Yaudah, saya jalan dulu ya.
Saya mau ke pasar beli bahan bahan kue.
Ada apa, Mi?
Tapi hari ini kan emak ada pesanan kue.
Boleh minta tolong Bang Ojak nggak?
Tanyain ke emak.
Mimi boleh bantuin lagi nggak hari ini?
Kenapa nggak nanya langsung saja tuh sama emak?
Mimi teh nggak punya nomor HP-nya emak.
Nanti Pipi tanyain sama Ojak nomor HP-nya emak.
Sekarang mah Pipi mau ngantar penumpang dulu.
Iya, Pi, makasih ya.
Bun, kok tehnya pahit?
Bun Bun belum beli lagi.
Kerjaan yang dijanjiin temen Ai Ai kemarin gimana?
Belum ada kabar, Bun Bun.
Jak, kamu dari rumah sakit?
Tadi ketemu emak.
Kan gue boleh pulang kalau mau udah di sana.
Istri saya mau nanya ke emak.
Boleh nggak dia bantuin bikin kue lagi hari ini?
Ya ngapa nanya sama gua?
Tanya aja langsung sama emak.
Tadi juga saya ngomong gitu, Jak.
Tapi istri saya belum punya nomor hpnya emak.
Elah, lu mau minta nomor HP emak aja pakai muter-muter ngomongnya.
Bun Bun ke rumah Bu Nur dulu ya, Ai.
Baik, Run. Lu mau ngopi?
Mau nanya soal kerjaan.
Lah, kemarin kan gue udah bilang kalau lu kagak cocok kerja di sono.
Saya cuma mau nanya, ada lowongan marketing nggak? Gitu.
Im, buruan habisin minuman lo.
Bentar, sabar nggak berat.
Gue pergi mancing dulu ya.
Lu jangan makan di mari.
Kagak, Pak Haji.
Ini saya mau jalan lagi.
hei lu ngeladak gue
Eh.
Pak Haji, saya pamit dulu ya.
Rod, sepi juga ya kagak ada si Odi.
Lu kangen sama Odi?
Erot, gue cuma bilang sepi.
Aduh aja gua kangen sama si Odi.
Kalau lu merasa sepi karena Odi kagak ada, itu artinya lu kangen sama dia.
Iya tuh, Pak Ji.
Alhamdulillah udah mendingan.
Besok udah boleh pulang.
Kalau bini lo udah boleh pulang.
Mestinya lu kelihatan senang.
Biaya rumah sakitnya gede, Pak Haji.
Kenapa lu kagak minta aja sama calon babe barunya si Tati?
Dia kan orang kaya dari tampangnya.
Eh babe, Pak Haji.
Ada apa ya?
Mau ngajak Citra sama Ineke.
Mancing lagi kayak kemarin.
Aduh, gimana ya?
Kan kagak kerja.
Barusan dapat telepon dari IO.
Kita disuruh ke Senayan ntar sore.
Buat briefing kerjaan.
Kalau besok bisa kagak?
Kerjanya mulainya besok.
Ya udah kalau gitu mah.
Gua pamit dah ya.
Pak Haji, Bang Salimnya ada di rumah enggak?
Ada apaan ya?
Aku mau nganterin kaos pesenannya Bang Salim.
Kok beli sama lo?
Ya aku juga nggak tahu.
Bang Salim pesan, ya udah saya layanin.
Ya udah sini.
Ntar gue kasih dia kalau dia pulang, ya.
Mari Bang Ojak. Iya.
Lu mau nanya diem aja.
Saya lagi nyeruput kopi.
Sekarang kan udah kelar minum kopinya.
Jawab dong pertanyaan gua.
Makanya kalau ada orang nanya, jawab langsung.
Gue jadi lupa dah. Tadi gue nanya apaan?
Kalau gue perhatiin si Citra makin cama aja.
Ineke juga makin caem.
Tapi Cak Citra.
Sama-sama caum dah.
Tadi si Ineke bilang eo eo gitu.
Si Salim kerjaannya gimana, Pak Ji?
Kayaknya sih lancar-lancar aja.
Masih ada lowongan kagak ya?
Ya buat siapa?
Ya buat saya, Pak Ji.
Tanya dianya aja langsung.
Kenapa nanya gua?
Makasih, Pak Haji.
Kenapa senyum-senyum sendiri?
Anu, Bu, lagi inget Babe.
Sepertinya Babe itu lagi kasmaran.
Kasmaran sama siapa?
Belum tahu sih, Bu.
Tapi sepertinya Babe itu lagi kasmaran aja.